Ya, hari ini Panja Komisi 8 DPR RI kembali menggelar rapat kerja bersama dengan Kementerian Agama.
Terkait dengan besaran biaya perjalanan ibadah haji 2022.
Kita langsung terhubung dengan rekan saya.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi yang sudah ada di gedung DPR Jakarta.
Raff Raff, selamat malam.
Sejauh ini apakah sudah ada hasil penetapan besaran biaya haji yang dibebankan kepada jemaah?
Mevri, kami juga masih menunggu dan kami masih mencari tahu berapa besar biaya ongkos naik haji.
Yang saat ini sedang dibicarakan dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 8 DPR RI.
Bersama dengan pemerintah yang diwakili oleh Kementerian Agama.
Publik pun juga menunggu karena polemik kenaikan ongkos naik haji ini.
Sempat mencuat ketika Kementerian Agama menaikkan harga ongkos naik haji menjadi dua kali lipat.
Dari awal 39 juta rupiah menjadi 69 juta rupiah.
Sementara itu publik meminta transparansi item-item dan juga harga-harga apa saja.
Yang dinaikkan oleh pemerintah sehingga harga ongkos naik haji bisa ditetapkan menjadi senilai 69 juta rupiah.
Kementerian Agama berdalih bahwa kenaikan ongkos naik haji ini
Merupakan bagian agar menjaga keberlanjutan dana manfaat ibadah haji.
Yang bisa diberikan kepada tahun-tahun berikutnya atau kepada calon-calon jemaah pada tahun-tahun berikutnya.
Namun seperti yang kita bicarakan ataupun juga Komisi 8 DPR RI bicara.
Belum bisa diterapkan pada tahun ini.
Mengingat bahwa ada beberapa item yang masih bisa diminimalisir atau bahkan dihilangkan.
Tetapi diambil angka moderat sekitar 48 sampai 49 juta rupiah.
Beberapa item yang masih bisa diminimalisir antara lain adalah konsumsi.
Kemudian juga akomodasi, ada juga transportasi.
Dan juga yang berkaitan dengan living cost.
Nah, beberapa item ini bisa diperkecil atau diminimalisir agar biaya ongkos naik haji bisa ditekan.
Selain itu ada juga biaya pemeriksaan PCR dan juga pemeriksaan vaksin meningitis.
Yang bisa diangkat kerjasamanya oleh Kementerian Kesehatan.
Kita pun juga masih menunggu, Mevri, karena sampai sejauh ini pihak dari DPR RI Komisi 8.
Dan juga ke pemerintah atau Kementerian Agama.
Belum juga keluar dari ruang sidang yang bisa membacakan atau bisa mengambil kesimpulan.
Berapa harga yang pantas untuk harga ongkos naik haji pada tahun ini.
Ya, Raff Raff, kita tahu bahwa adanya wacana dari pemerintah untuk kemudian menaikkan biaya haji.
Begitu yang harus dibayarkan oleh jemaah yang tadi Anda sebutkan besarannya.
Itu kemudian juga membuat sejumlah jemaah yang sudah bertahun-tahun.
Sudah belasan tahun mengantre untuk bisa.
Naik haji, tapi akhirnya menarik kembali uang mereka.
Karena menilai tidak akan mampu untuk membayarkan besaran atau biaya tambahan.
Begitu ya untuk bisa naik haji tahun ini.
Apakah hal-hal seperti ini juga sempat Anda dengar menjadi pertimbangan untuk nantinya menentukan
Besaran biaya haji berapa yang akan diputuskan hingga nantinya dibayarkan oleh para jemaah.
Yang akan berangkat haji tahun ini?
Mevri, dari beberapa informasi yang saya dengar.
Bahwa jamaah haji yang lunas tunda atau bagi mereka yang sudah membayarkan lunas.
Sebelum ketok palu atau harga yang ditetapkan pada tahun 2023 ini.
Maka keberangkatan mereka tetap bisa dijadwalkan atau juga ada opsi mereka bisa membayar.
Antara 7 sampai 8 juta rupiah agar bisa keberangkat untuk pada tahun ini.
Ataupun pada tahun setelah dari tahun 2020.
Namun untuk yang tahun ini, Mevri, besaran angka ongkos naik haji tersebut.
Didasarkan pada klaim dari Majelis Ulama Indonesia dan juga dari pihak KJRI yang berada di Jeddah, Arab Saudi.
Yang mengklaim fakta bahwa memang faktanya dari pihak Arab Saudi memang sudah menaikkan harga masyair.
Atau harga akomodasi dan juga transportasi dari Mekah menuju ke Arafah.
Dari yang sebelumnya 1.000 real atau sekitar 4 juta rupiah menjadi 5.600 real atau sekitar 22 juta rupiah.
Nah, harga massa air inilah yang sampai saat ini masih menjadi perdebatan.
Dan juga masih salah satu yang menjadi deadlock antara pemerintah dan juga DPR RI.
Apakah harga masyair ini bisa dikompromikan dengan pihak Arab Saudi.
Dan meminta pemerintah untuk bisa melobi lebih intens lagi harga masyair ini agar bisa lebih ditekan.
Sehingga bisa menurunkan harga ongkos naik haji.
Selain harga Masyair yang tentunya saat ini menjadi pandangan ataupun juga menjadi sorotan adalah harga penerbangan.
Satu tiket penerbangan yang.
dipaksa sekalipun harga ini diperpas warganya pada serta ke death rest play or perdayaan
Perdebatan dan ini diharapkan agar item-item ini bisa dikurangi atau bisa mendapatkan subsidi silang sehingga.
Walaupun pelayanannya ini harusnya maksimal, namun harganya pun juga bisa.
Diambil angka yang moderat sehingga angka moderat tidak menurunkan kualitas dari pelayanan.
Layanan jamaah haji Indonesia ketika mereka sudah.
Bisa melaksanakan ibadah haji mereka di Tanah Suci.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi.
Gedung DPR Jakarta.